Padahal gue cuma beli bubur ayam. Lokasinya di Cikarang.
Beli bubur ayam gak ada 5 menit suruh bayar parkir 7.000.
Dalam video amatir yang beredar di jejaring sosial.
Menunjukkan kekesalan seorang wanita pengendara mobil.
Yang mengeluhkan mahalnya tarif parkir saat membeli bubur ayam.
Di Pasar Bersih Jababeka, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Video yang diunggah di media sosial TikTok dengan akun Mekapung 30.
Juga menunjukkan struk parkir dan seorang pria yang memungut parkir. Mau nih. Bannya
Dalam karcis parkir tertera logo Karang Taruna desa setempat.
Dan mematok tarif Rp7.000 untuk kendaraan roda 4.
Dan Rp3.000 untuk kendaraan roda.
Dua.
Video mengutarakan keberatannya lantaran hanya berhenti membeli bubur ayam.
Tidak lebih dari 5 menit, tapi harus membayar Rp7.000 untuk parkir di tepi jalan.
Sementara Kepala Desa Jayamukti menyatakan,
Pungutan parkir yang dikeluhkan warga di luar sepengetahuan pihak desa.
Dengan tidak kenyamanannya pengunjung dari sisi mana pun, gitu kan.
Keterkaitan di wilayah kami, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Adapun sekali lagi perlu diketahui.
Semenjak pelantikannya Iwan Gepeng atau saya.
Sebagai Kepala Desa Jayamukti.
Saya belum pernah mengeluarkan perdes atau peraturan desa.
Ini padahal gue cuma beli bubur ayam.
Lokasinya di Cikarang.
Beli bubur ayam nggak ada 5 menit.
Suruh bayar parkir 7.
Dengan demikian, pungutan yang mengatasnamakan Karang Taruna itu dinilai ilegal.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.
Jangan mau ditipu nih.